Anies Baswedan dan Sandiaga Uno berencana menjual saham PT Delta Jakarta yang memproduksi sejumlah merek bir.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menyerahkan hal tersebut kepada Anies Sandi.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memiliki 23,34% saham di PT Delta Jakarta.
Pada masa kampanye, pasangan Anies Sandi mengatakan akan menjual saham tersebut dengan alasan perusahaan bir bukan bentuk investasi hajat orang banyak.
Menanggapi hal tersebut, Basuki Cahayapurnama atau Ahok mengatakan kepemilikan saham Pemprov di PT Delta Jakarta memiliki nilai sejarah.
Ia sendiri menyerahkan perubahan kebijakan secara menyeluruh kepada Anies Sandi.
Yang pasti itu perusahaan ada sejarah udah lama.
Dari tahun 70-an ya, Pak Ali Sadikin atau apa yang bikin.
Nah, terus perusahaan itu sangat untung.
Nah, kalau mau jual.
Ya silakan lelang terbuka.
Supaya yang belinya jelas.
Saya kalau ada uang saya mau beli misalnya gitu kan.
Nggak bisa, ini mesti jelas.
Yang penting bagi saya itu apa pun boleh, transparan saja.
Terus alasannya apa?
Ya kan alasannya apa gitu loh.
Kalau cuma alasan nggak boleh produk bir, nggak boleh punya saham.
Itu Perda loh yang mengatur.